Raden, Raden tidak apa-apa. Alhamdulillah, Syekh Guru. Aku baik-baik saja. Alhamdulillah, syukurlah.
Kuperintahkan segera meninggalkan Pajajaran. Jangan membuat kekacauan.
Meninggalkan Pajajaran.
Dengar baik-baik, anak muda.
Aku akan meninggalkan Pajajaran.
Kau
Mau ke mana kalian?
Kalian semua harus mati.
jajah jajah jajah
jajah jajah jajah
jajah jajah jajah
Kalian semua bukan lawan.
Aku Nayaka Pajajaran.
Siapa pun yang mengganggu Pajajaran.
Aku harus membuat orang-orang di sekitarku percaya.
Bahwa aku membela Pajajaran.
Sekarang.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Apa yang terjadi dengan Rai? Sendika Nimas, Kian Santang terkena pukulan dari Nyi Gelis.
Kamu tidak apa-apa. Yunda, Yunda Rara Santang.
Rai Kian Santang pasti terluka parah. Apa yang harus kita lakukan?
Nyimas, Ki Daksa.
Raden Kian Santang kita bawa ke istana.
Aki diobati oleh tabib istana.
Nimas minggir. Tidak minggir.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Lebih baik kamu jangan bergerak dulu.
Yang paling penting adalah keselamatanmu.
Aku
Putraku Kian Santang.
Astagfirullahaladzim.
Alhamdulillah kamu kembali, Nak.
Tapi kamu kembali dalam keadaan seperti ini, Bunda sedih.
Aku sangat rindu dengan ibunda.
aku sangat rindu dengan ibu bunda
Aku
Ibunda, Rai Kian Santang terkena pukulan tenaga dalam.
Maka dari itu, aku membawanya dia ke sini.